Membuat lebih cerah di wajah.
Kalau saya sih nggak butuh yang lembab doang, tapi justru harus yang tahan lama.
Terus warnanya juga sama kulit saya masuk.
Karena ada beberapa warna yang menurut saya tuh bikin mukanya agak tua ya.
Karena saya nggak mau ditua-tuain meskipun muka saya mau tua.
Perempuan tidak bisa dipisahkan dari dunia kecantikan dan kosmetika.
Semua berlomba lomba untuk tampil cantik dan menarik.
Hal ini membuat pasar industri kecantikan sangat besar tak terkecuali di Indonesia.
Industri kosmetik dalam negeri terus berkembang dan kini mencapai 760 perusahaan skala besar.
Persaingan yang ketat ini tidak membuat sejumlah pengusaha muda gentar masuk ke bisnis kosmetika.
Beberapa di antaranya bahkan berhasil merintis industri kecantikan.
Dan bisa mendapatkan omset ratusan juta rupiah per bulan dari industri kosmetik ini.
Kini para beauty enthusiast berlomba-lomba untuk mengambil pangsa pasar domestik.
Mulai dari yang sudah pernah mempunyai pengalaman di dunia kosmetik di perusahaan multinasional.
Atau yang baru lulus kuliah.
Ada banyak cara yang dilakukan oleh para pelaku usaha untuk mendapatkan pangsa pasar yang lebih besar.
Salah satunya melalui brand DNA dan yang kedua adalah harga yang ditentukan untuk meraup pangsa pasar yang lebih besar. Dengan perkembangan
Kecintaan perempuan berusia 30 tahun ini kepada kosmetik dimulai sejak ia berada di bangku kuliah di Prasetya Mulia, Jakarta.
Ia dan temannya membuat beauty workshop yang membuatnya sadar betapa besarnya potensi bisnis di dunia kecantikan.
Hobi ini akhirnya ia teruskan pada saat ia bekerja di sebuah perusahaan kosmetik internasional sebagai associate hingga marketing manager selama 2,5 tahun.
Semasa bekerja, Lizzie juga menyempatkan diri untuk berkecimpung di dunia make up artist atau tata rias wajah profesional.
Dengan bakat merias wajah, Lizzie dapat meraup penghasilan sebanyak 100 juta per bulan dan 150 juta sebagai beauty influencer.
Sebagai beauty influencer dengan subscriber sebanyak 68 ribu di YouTube saat ini, Lizzie biasa memberikan beauty tutorial dan sering mendapatkan endorsement dari brand-brand terkemuka.
Pertama aku tahu kan produk apa aja yang bagus, seperti apa, harganya berapa, terus orang tuh sukanya seperti apa, trennya gimana.
Otomatis kan kalau menjadi makeup artist, mereka harus tahu tren yang sekarang sedang terjadi tuh kayak apa sih.
Jadi mau nggak mau harus mengikuti terus kan.
Terus kayak ya otomatis lah coba-coba produk ya, dari A sampai Z semua dicoba dengan harga yang dari yang tinggi sampai yang paling murah aku coba.
Nah, dari situ tuh aku udah jadi punya apa ya, basic knowledge mengenai produk-produk yang ada di pasaran.
Dan apalagi aku juga ngeblog kan pada saat itu belum ada vlogging, YouTube belum segitu hebohnya.
Aku suka nulis juga tentang review-review, tentang lip swatch kayak gitu-gitu.
Memang bukan hanya menggunakan saja, tapi aku juga memperdalam mengenai produk-produk itu.
Jadi dari aku sendiri sudah memiliki kecintaan untuk mengetahui tentang si produk-produk kosmetik ini.
Kalau nggak salah tuh aku mulai jadi makeup artist tuh 2011 sampai tahun ini sih.
Jadi kurang lebih udah 6 tahun.
Oh, udah 6 tahun.
Habis itu tapi udah launching produknya.
Aku dunia blogging dari tahun 2011, jadi kurang lebih 5 tahunan.
Nah, aku tuh sebenarnya mulai berpikir untuk bisa membuat brand sendiri tuh sekitar 2-3 tahun lalu.
Cuma pada saat itu aku mikirnya, oh gue kayaknya nggak mungkin nih bikin kosmetik, mungkin gue bikin brush dulu deh.
Aku tuh bahkan udah punya suppliernya siapa, udah tahu desainnya kayak apa, udah tahu brandnya kayak apa pada saat itu.
Aku research lagi, ternyata orang tuh nggak segitunya pada saat itu ya untuk membeli sebuah brush.
Ada aku kubur lagi tuh keinginannya.
Sampai akhirnya aku sekitar 1,5 tahun lalu, 2 tahun sih dari sekarang aku mulai.
Memberanikan diri untuk terjun langsung.
Lizzie pun akhirnya terjun untuk membuat line lipstick pertamanya karena alasan variasi yang bisa dihasilkan dari sebuah lipstick.
Menurutnya perempuan tidak mungkin hanya membeli satu buah lipstick.
Bahkan ia mengaku bahwa dirinya mempunyai lebih dari 400 lipstick.
Aku tuh pikir satu produk apa yang orang tuh pasti mau beli dan orang mau beli berkali-kali gitu.
Kalau misalnya orang lihat lipstick, itu rata-rata orang mau beli pasti lebih dari satu karena warna kan.
Perempuan tuh kalau dengan visual tuh pasti kepengen beli dan beli lagi.
Makanya aku memutuskan produk pertama aku tuh adalah lipstick pada saat itu.
Dan warna yang aku bikin pun juga.
Istilahnya aku research dulu.
Nggak langsung warna aku iyain aja gitu.
Aku research yang lagi in apa sih warna yang lagi in pada saat itu.
Terus dari teksturnya aku juga research.
Yang biasa dikeluhkan oleh customer untuk urusan lipstick itu apa?
Jadi aku research dulu.
Makanya aku tuh kayak mumpung punya lipstick banyak di rumah.
Aku tuh biasanya untuk mencari warna tuh suka motek-motek lipstick. Oke.
Motek-motek lipstick terus aku bakar.
Jadi satu, jadi warna baru.
Ini kayak satu contohnya, ini aku pernah bikin di botol laboratorium ini.
Jadi ini kayak ada 3 atau 4 lipstick gitu.
Aku lelehin jadi satu untuk menjadi satu warna baru yang aku pakai sekarang ini.
Oke, ini jadi awal dari prosesnya adalah seperti ini dulu.
Nanti baru di develop, baru akhirnya Iya, jadi kan ini
Aku udah mencairkan beberapa warna nih.
Nanti aku akan kirimkan ke pabrik.
Nanti setelah dia kirim aku tektokan lagi, teksturnya udah oke belum?
Ketahanannya udah oke belum?
Rasanya udah oke belum?
Baru nanti di approve dan diproduksi banyak.
Bukan hanya tenaga dan keberanian yang dibutuhkan Lizzie.
Tapi juga modal yang tidak sedikit untuk meluncurkan produk pertamanya.
Pasalnya ada jumlah minimal yang dibutuhkan untuk memproduksi koleksi lipstick pertamanya.
Dana yang dikeluarkan juga tidak kurang dari 600 juta rupiah.
Yang ia dapatkan dari uang pribadi dan pinjaman keluarga.
Uang itu kemudian digunakan untuk memproduksi 40 ribu pieces pertama produk Lizzie.
Dan alat-alat pendukung lain seperti packaging dan kebutuhan branding produk BLP.
Kini Lizzie bisa menjual lebih dari 100 lipstick per hari dengan harga 129.000 per lipstick.
BLP Beauty dapat meraup omset lebih dari 300 juta per bulan.
Dia bikin apa ya?
Jadi kayak kita tuh terlalu sibuk untuk memikirkan saingan kita itu bikin apa.
Kita harus sibuk berkompetisi dengan mereka.
Padahal sebenarnya yang paling baik itu adalah kita berkompetisi dengan diri sendiri gitu. Mengawali usaha line lipstick pertamanya, Lizzie membuat proyeksi.
Yang cukup skeptis. Ia memproyeksikan akan membutuhkan waktu paling tidak 1 tahun untuk menjual hasil produksi sebanyak ini. Jadi aku ordernya pun sesuai dengan forecast itu. Dan ternyata.
Jadi aku sebenarnya agak sedikit meng-underestimate. Berapa lama tuh untuk ngabisin 40.000 piece lipstick? Aku tuh 40.000 terbagi jadi dua batch sebenarnya. Batch pertama itu
Mungkin bisa ditanya mbak-mbak yang ada di sini.
Gimana caranya aku menangis, stres di awal-awal.
Karena kita nggak nyangka bahwa antusiasme segitunya.
Dan aku tuh sebenarnya pada saat itu tuh nggak siap.
Jadi pada saat pertama kali website keluar, crash pada saat itu.
Crash, nggak ada yang bisa buka.
Terus aku langsung panik pada saat itu.
Nelfon developer aku dan untungnya bisa cepat diatasi.
Cuman ya pada saat itu agak chaos sih.
Kita baru bisa akhirnya mengikuti flow-nya itu sekitar kurang lebih seminggu.
Tapi awal seminggu pertama tuh aku bisa 3 hari nggak tidur hanya untuk ngurusin packing.
Packingnya waktu itu bahkan masih sendiri.
Sendiri kita semua ini, makanya kan di sini semua di sini.
Kita waktu itu cuma berlima timnya.
Sekarang udah lumayan ada 10.
Berlima itu pun dua orang dari luar.
Jadi aku tarik mereka ke sini untuk bantuin aku packing.
Trial and error-nya nggak tuh dalam proses itu semua?
Kan pasti chaotic dan nggak ada yang siap gitu kan.
Apa?
Dan pasti ada kejadian-kejadian yang kayak what gitu tiba-tiba.
Jadi pada saat
Mungkin orangnya ada di sini nih.
Jadi pada saat itu kita kan baru trial error system.
Pada saat kita pertama kali coba sebelum launching.
Itu kita aman lah, bisa nih semuanya kayak lancar.
Tapi ternyata pada saat prosesnya kan ternyata yang masuk website tuh sekitar 5.000 sampai 10.000.
Dan itu masuk order tuh banyak banget.
Dan ada satu tim aku yang memang dia bertugas untuk masukin data.
Jadi shipment udah bayar atau belum gitu-gitu.
Hari kedua demam berdarah orangnya.
Orang demam berdarah dan itu waktu itu belum sempat take over ke kita.
Jadi ya udah, itu chaosnya di itu sih, itu parah sih pada saat pertama itu.
Tapi untungnya dalam waktu 2 hari itu kita langsung bisa apa ya?
Jadi semuanya lancar.
Sudah ditentukan Lizzie karena.
Sulit diprediksi dan tidak menentu.
Kali menemukan.
Jumlah produksi. Jadi mimpi aku tuh.
BLP itu mau aku jadikan sebuah brand yang
Yang besar, yang istilahnya semuanya ada, mulai dari
Skincare tuh semuanya pengen aku bikin sih.
Jadi ke depannya tuh banyak banget yang kita bisa kerjain.
Di Bali Para. Dan memang tahun ini kita memang
Mulai bergerak di luar lip collection.
Pesaing dari BLP tidak hanya industri besar, tapi juga
Pemain seperti dirinya. Setidaknya ada 5 brand.
Lipstick baru yang juga diluncurkan tahun lalu dan.
Seluruhnya dijual online.
Besarnya persaingan membuat Lizzie tidak terus-menerus.
Membandingkan dengan yang lain.
Banyak soalnya yang datang ke pabrik aku bilang maunya kayak BLP Beauty.
Ya banyak gitu. Maunya teksturnya kayak BLP.
Apalagi kalau bisa satu pabrik gitu kan.
Emang ada itu terjadi karena aku.
Dikasih tau juga dengan pabrik aku banyak yang
Kasih benchmark pokoknya kayak BLP Beauty itu banyak gitu.
Itu kalau kita mau lihat dari sisi orang yang galau.
Kita stres, banyak tantangan gitu kan, karena banyak.
Saingan lah, ntar ada yang ngikutin lah, apalah.
Cuma kalau kita lihat lagi dari sisi yang lebih
Luas, lebih besar, itu sebenarnya justru opportunity.
Opportunity karena ternyata bisnis kosmetik itu
Berkembang. Artinya kita masih punya banyak spot.
Banyak sisi yang kita bisa kembangin karena kita tahu.
Oh, semakin banyak penjual berarti pembelinya juga banyak dong.
Orang kan pasti menjual karena tahu ada pembeli kan.
Jadi kalau kita melihat sisinya dari sisi yang lebih luas,
Itu justru sebenarnya opportunity buat kita untuk bisa menggaet pasar.
Yang sebenarnya masih ada yang belum kita reach gitu.
Jadi kalau aku sih sebenarnya fokusnya gini.
Kalau orang tuh banyak yang berlomba-lomba untuk mikirin saingan.
Berlomba-lomba untuk, ah, gue pengen lebih baik dari dia.
Ah, dia kok lebih bagus dari gue ya.
Atau misalnya, oh dia bikin apa ya?
Jadi kayak kita tuh terlalu sibuk untuk memikirkan.
Kita harus sibuk berkompetisi dengan mereka.
Padahal sebenarnya yang paling baik itu adalah kita berkompetisi dengan diri sendiri.
Untuk menjadi yang lebih baik gitu.
Jadi makanya sejak aku mengalami banyak banget rintangan.
Dalam satu tahun menjalani By Lizzie Parra ini.
sebenarnya sekarang yang aku pelajari adalah
Sekarang aku fokus berkompetisi dengan diri sendiri aja.
Jadi aku udah nggak terlalu mikirin kompetitor aku tuh bikin apa sebenarnya.
Untuk membedakan produknya dengan produk lain.
Lizzie memilih menggunakan personality-nya sebagai identitas brand dan produk.
Menurutnya, para konsumennya adalah para pembaca dan penonton setia beauty blognya selama ini.
Kalau orang tahu aku tuh orangnya istilahnya apa adanya.
Bukan tipikal yang suka pencitraan-pencitraan terlalu berlebihan.
Terus orangnya katanya sih ya.
Aku orangnya bukan tipikal yang suka memperlihatkan hal-hal negatif.
Yang menerima aku, badan aku apa adanya.
Aku kan banyak bilang aku orangnya berisi.
Ya memang aku begini adanya.
Bukan tipikal yang suka nge-resize resize foto gitu.
Jadi makanya aku dengan By Desi Para ini.
Dengan BLP Beauty.
Aku ingin menyampaikan ke customer aku.
Ke pembeli aku.
Ke semua perempuan-perempuan yang membeli by Lizzie Parra bahwa
Sayang dulu sama diri kita.
Karena kalau kita sayang dengan diri kita.
Mau pakai kita kosmetik dengan brand apa pun.
Hasilnya akan lebih bagus.
Kita akan lebih happy gitu. Mulai tahun ini BLP tidak hanya dijual secara online, tapi juga masuk toko eceran. Basis penjualan masih akan berada pada medium online. Namun
Sebelum membeli. Lizzie Parra juga akan melakukan diversifikasi produk BLP pada tahun ini.
BLP akan merilis 10 produk lain sebagai bentuk realisasi pengembangan produk yang sudah ia targetkan.
Apa ya, produk lokal tuh kualitasnya kayak apa dan segala macam.
Tapi berangkat dari willingness kita sendiri.
Untuk merubah itu.
Ya, kita percaya bahwa kita punya kemampuan.
Kita sebenarnya bisa.
Ya, kita put faith lah.
Dan ternyata feedbacknya pun juga diterima.
Oke.
Bisnis ini tidak harus dijalankan oleh seorang profesional.
Atau seseorang yang sudah berkecimpung di dunia kecantikan.
Seperti contohnya adalah Tina dan Nabila yang memulai roll over reaction.
Setelah ia lulus dari bangku kuliah.
Atau lebih dikenal sebagai.
Naya baru berusia 23 tahun.
Sejalan dengan Lizzie,
Ia juga sedang mengembangkan usaha lipstick.
Yang ia beri nama Rollover Reaction.
Yang ia rintis sejak akhir 2014.
Bersama dengan ketiga temannya,
Dinar Amanda, Novianti Haryanto, dan Sarah Novia.
Naya termotivasi setelah merasa kesulitan.
Mencari warna lipstick yang cocok dengan selera dan warna kulitnya.
Pasalnya banyak sekali produk asing yang masuk ke Indonesia.
Namun tidak cocok dengan warna dan tekstur kulit perempuan Indonesia.
Belum lagi dengan mahalnya lipstick bermerek.
Yang mencapai 600 hingga 700 ribu rupiah per batangnya.
Naya merasa sayang jika produk mahal tersebut.
Masih belum bisa memaksimalkan keindahan kebanyakan perempuan Indonesia.
Apalagi setelah ditelusuri.
Banyak yang belum tahu bahwa produk-produk tersebut.
Banyak yang sebenarnya diproduksi oleh pabrik tanah air.
pertama pembukaan produk tersebut
pertama pembukaan produk tersebut
Itu effortnya tinggi banget.
Kita harus istilahnya nitip temen yang keluar negeri.
Untuk dapetin produk itu.
Atau harus beli yang relatively harganya jadi jauh lebih mahal juga.
Kayak gitu sih.
Jadi waktu itu kita merasa bahwa untuk dapetin produk tuh susah banget.
Yang punya selera dan dari segi kualitas pun juga.
Sesuai dengan apa yang.

Jadi berangkatnya dari situ sebenarnya.
Terus abis itu.
Masuk ke proses sejalannya waktu.
Sebenarnya kita juga ada dop sendiri.
Kayak ini bakal diterima nggak sih di masyarakat?
Produk lokal, which is yang waktu itu lagi ada sentimen lah.
Kayak apa ya, produk lokal tuh kualitasnya kayak apa dan segala macam.
Tapi berangkat dari willingness kita sendiri untuk merubah itu.
Ya, kita percaya bahwa kita punya kemampuan.
Kita sebenarnya bisa, ya kita put faith lah.
Dan ternyata feedbacknya pun juga diterima.
Yang kini berhasil menjual 7.000 lipstick.
Dengan harga 119.000 per lipstick.
dan beraup hampir rp delapan ratus juta setiap bulan secara online
meski bisnisnya masih pada tahap awal

Meski bisnisnya masih pada tahap awal, Naya yang masih baru berusia

Dengan masa depan rollover reaction cerah.
Naya dan teman-temannya telah melalui riset selama 1,5 tahun.
Sebelum memutuskan mulai memproduksi lipstick.
Naya memilih lipstick karena menurutnya lipstick lah yang menjadi produk andalan bagi para perempuan di sekitarnya.
Tidak hanya itu, Naya juga merasa dengan inovasi yang ia hadirkan di produknya.
Ia lebih menonjol dibandingkan brand para pesaingnya.
Inovasi yang dihadirkan oleh Naya berbasis fungsional.
Lipstick yang biasanya hanya bisa digunakan untuk memoles bibir.
Kini bisa juga dijadikan sebagai perona pipi dan pewarna kelopak mata alias eyeshadow.
Untuk mencapai inovasi ini, Naya mengaku menjalani proses yang tidak mudah.
Dan awalnya sering kali di underestimate oleh mitra kerjasamanya di pabrik.
Kalau misalkan kita membuat sebuah produk kan nggak bisa serta-merta kita ganti pembuatnya gitu.
Istilahnya di BPOM dan di Depkes pun juga sudah ada registrasinya nih produk.
Ini itu dibuat oleh siapa dan didistribusikan oleh siapa.

Kerjasama dengan partner manufacturer itu sifatnya pasti berkepanjangan gitu.
Kecuali memang ada sebab satu dan lain hal yang istilahnya mungkin menyalahi agreement.
Atau tiba-tiba produknya seperti apa segala macam.
Itu mungkin baru ada.
Ya.
Hal-hal di luar planning lah.
Salah satu tantangan yang dihadapi Naya adalah ketentuan minimum production oleh mitranya.
Pada saat itu, Naya diharuskan memproduksi setidaknya 15.000 produk dalam sekali produksi.
Naya mengaku sempat terkejut saat mendengar permintaan tersebut.
Selain belum berpengalaman menjualnya, butuh biaya besar untuk memesan dalam jumlah sebesar itu.
Nah, dengan modal ratusan juta rupiah, risiko yang diambil oleh Naya dan teman-teman sangatlah besar.
Naya dan teman-teman mulai mematangkan risetnya agar hasil produksinya dapat mencapai kualitas yang sebaik mungkin.
Namun tidak disangka-sangka, dari 15.000 hasil awal produksi, semuanya ludes dalam 3 bulan pertama.
Alhasil, modal awal yang dikeluarkannya pun mencapai titik BEP.
Kini frekuensi produksi Naya sudah berlangsung secara triwulan, yaitu 100 ribu batang sekali produksi.
Untuk manajemen stok, Naya dibantu teknologi yang disinkronkan dengan sistem e-commerce Rollover Reaction.
Untuk pengecekan stok dan quality control, dilakukan setiap kiriman baru datang dan sebelum produk tersebut dikirim kepada konsumen.
Untuk stok yang masih tersimpan, produk tersebut diinventarisasi di sebuah ruangan tertutup agar produk tidak rusak karena udara terlalu panas atau terlalu banyak terkena cahaya matahari.
Upaya penyimpanan dengan baik ini adalah metode yang ia pelajari berdasarkan pengalaman karena sempat harus membuang puluhan stok karena terkena panas.
Untuk produknya sebenarnya tuh 2 tahun masaknya. Cuman kalau untuk penyimpanannya sendiri kita usahakan untuk per 3 bulan.
Itu udah keluar gitu, udah dijual, didistribusi gitu. Kita kan juga partner sama ada e-commerce juga kan. Nah, jadi itu kita udah membagikan barangnya ke mereka juga gitu.
Jadi nggak semuanya disimpan di sini.
Untuk memasarkan.
Produknya, Rollover Reaction juga sering menggunakan sosok media.

Influencer ini terutama para beauty blogger yang kini ikut meramaikan pasar industri kosmetik.

Naya berkolaborasi dengan blogger seperti Halua atau yang lebih dikenal sebagai The Lipstick Mafia untuk merilis produk lipstick terbarunya, Penny.
Penny adalah hasil rilis kerjasama antara Helua sebagai sumber inspirasi dan tim Rollover Reaction.
Produk ini bernuansa keemasan dan sangat sesuai dengan kulit perempuan Indonesia yang sawo matang.
Nah, sebagai seseorang yang sudah berkecimpung di dunia kecantikan dan sudah mereview ratusan produk,
Helua sendiri merasa bahwa potensi perkembangan kosmetik tanah air masih sangat luas.
Sebenarnya sih mungkin lebih dibanyakin lagi produknya ya.
Kayak macam-macamnya itu lebih banyak lagi.
Karena kan kalau di sini mungkin memang kayak foundation atau apa itu masih sedikit banget kan.
Mungkin jenis-jenis produknya lebih dibanyakin lagi sama warna sih biasanya.
Karena produk lokal tuh aku yang kulitnya sawo matang gini tuh susah banget nyari nyari nyari nyari.
Untuk kulit orang Indonesia padahal kan.
Jadi mungkin range warnanya juga harus dibanyakin.
Dengan mengadakan pertemuan dengan para influencer seperti ini,
Naya mengharapkan agar bukan hanya target marketing yang tercapai.
Tapi juga masukan yang bisa diberikan kepada Naya dan tim mengenai produk mereka.
Dari sisi pengembangan produk, Naya akan menambah varian yang kini 11 jenis.
Untuk meningkatkan daya saing, Naya sadar bahwa Rollover Reaction tidak bisa hanya sebatas memproduksi lipstick saja.
Hingga tahun ini, Naya dan timnya masih akan fokus kepada produk yang satu ini.
Meski datang dari background berbeda, baik Naya maupun Lizzie memiliki kesamaan yang patut dicontoh.
Berawal dari kecintaan serta hobinya terhadap kosmetik.
Mampu memotivasi mereka untuk mengembangkan bisnis kecantikan yang mereka kembangkan sekarang.